Hari ini, 5 Desember, TNI Angkatan Laut memperingati Hari Armada.
Atau hari kelahiran Armada Tempur Angkatan Laut.
Serangkaian acara digelar di Markas Komando Armada Timur Armatim di Surabaya.
TNI Angkatan Laut mengerahkan semua kekuatan militernya termasuk beberapa alutsista terbaru.
Kepala Staf Angkatan Laut Jenderal Adi Supandi menyampaikan.
Peringatan Hari Armada adalah momentum menuju TNI Angkatan Laut berkelas dunia.
Dan segera kita bergabung dengan produser CNN Indonesia Rangga Umara.
Di Markas Komando Armada Timur atau Armatim di Surabaya.
Selamat siang, Rangga.
Rangga, sejauh ini apa yang bisa Anda tangkap sepanjang peringatan Hari Armada yang dilaksanakan hari ini?
Ya, selamat siang, Alfian.
Alfian, Hari Armada ini adalah hari peringatan yang sangat vital bagi TNI Angkatan Laut.
Karena ini memperingati kelahiran armada atau kekuatan tempur TNI Angkatan Laut.
Dan seperti kita ketahui kemudian armada atau kekuatan tempur TNI Angkatan Laut.
Dibagi menjadi dua kawasan, kawasan barat berada di Jakarta.
Sementara kawasan timur kekuatan militernya berada atau berkedudukan di Surabaya.
Dan kemudian mengawal perairan di wilayah timur Indonesia.
Itu juga yang tadi membuat acara peringatan Hari Armada ini berlangsung sangat meriah.
Bahkan setidaknya ada 20.000 orang personil TNI Angkatan Laut yang tadi ikut berpartisipasi dalam acara ini.
Dan juga TNI Angkatan Laut mengerahkan beberapa kekuatan militernya.
Termasuk juga beberapa alutsista terbarunya.
Antara lain adalah KRI Igusti Ngurah Rai.
Ini adalah alutsista terbaru mereka, sebuah kapal kawal perusak rudal.
Yang baru saja di launching.
Sekitar bulan November yang lalu.
Dan juga tidak kalah meriahnya adalah sambutan dari masyarakat yang juga ikut hadir dalam acara ini.
Terutama dalam melihat berbagai macam atraksi demonstrasi yang ditunjukkan oleh para personil TNI Angkatan Laut.
Misalnya tadi ada atraksi terjun payung yang dilakukan oleh sekitar 20 orang penerjun.
Kemudian juga ada atraksi beberapa alutsista pesawat terbang yang cukup memukau.
Yang bisa membuat masyarakat menjadi takjub.
Begitu melihat bagaimana keterampilan pesawat-pesawat ini beraksi.
Nah, tetapi kemudian yang cukup penting sebenarnya yang tidak boleh dihilangkan adalah.
Statement ataupun tadi yang disampaikan oleh Kasal, Kepala Staf TNI Angkatan Laut Laksamana.
Ade Supandi yang tadi dalam sambutannya mengatakan bahwa.
Momentum Hari Armada ini adalah cara yang tepat untuk memantapkan lagi TNI Angkatan Laut.
Menuju atau menjadi world class.
Navy atau Tentara Angkatan Laut berkelas dunia.
Nah, untuk membahas itu lebih detail saya sudah bersama dengan Kasal Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana Ade Supandi.
Nah, Pak Ade, selamat Hari Armada. Terima kasih. Ya.
Salah satu yang tadi bisa saya catat adalah bagaimana kemudian Hari Armada ini menjadi momentum.
Begitu untuk memantapkan lagi TNI Angkatan Laut menjadi world class navy.
Nah, sebenarnya sudah sejauh mana sih kita TNI Angkatan Laut ini menuju ke arah sana?
Pak.
Terima kasih. Memang membangun Angkatan Laut itu tidak mudah karena bagi Angkatan Laut.
KRI atau kapal perang adalah sistem senjata dasar Angkatan Laut.
Tanpa kapal perang, angkatan laut tidak ada sebenarnya.
Zaman pada saat perbentukan BKR Laut, kita belum memiliki kapal.
Kita waktu itu untuk menyebarluaskan kemerdekaan RI ke daerah menggunakan kapal-kapal kayu untuk ekspedisi.
Menyebarkan.
Para pejuang ke daerah, termasuk juga adalah menginformasikan bahwa kita sudah merdeka.
Itu dengan ekspedisi dengan kapal-kapal kayu ya.
Kemudian kita ada beberapa hibah dari kapal Belanda.
Oleh sebab itu, momentum kebangkitan Angkatan Laut memiliki armada itu adalah tahun 99.
Sebagai suatu force, suatu kekuatan yang memang menjadi bagian daripada pemukul Angkatan Laut ya.
Tahun 5 Desember diresmikan.
Oleh sebab itu 5 Desember menjadi hari armada yang kita peringati tiap tahun.
Kenapa saya sampaikan menjadi momentum?
Karena konsep kekuatan Angkatan Laut kita strukturkan yang kita sebut dengan sistem senjata armada terpadu.
Komponennya adalah kapal, pesawat udara, marinir, dan pangkalan.
Ini konsep dasar.
Yang kemudian konsep terpadunya adalah dengan adanya komando kendali komunikasi informasi dan komputer serta cyber zaman sekarang.
Termasuk juga adalah logistik operasi yang memadai.
Oleh sebab itu, peringatan Hari Armada jadi momentum evaluasi bagi para prajurit, termasuk juga para pejabat-pejabat Panglima Armada Barat dan Panglima Armada Timur.
Bagaimana mengintegrasikan fasilitas yang ada untuk melatih peningkatan kemampuan tempur.
Dan juga adalah sistem pendidikan dan pelatihan yang ada di armada yang kita disebut adalah Latgaspur.
Latihan tugas tempur 1 sampai dengan 4 ini harus berlanjut.
Dengan itu bagaimana konteks hubungan antara cita-cita TNI Angkatan Laut untuk menuju world class ataupun tentara Angkatan Laut yang modern, yang berkelas dunia dengan fasilitas yang ada sekarang?
Sudah sejauh mana? Kita ada di tahap mana, Pak?
Jadi konsep World Class Navy itu juga sebenarnya saya konsepkan waktu saya sebagai Asrana Kasal bahwa ada empat komponen.
Satu adalah organisasi, yang kedua alutsista, yang ketiga berkaitan dengan SDM, yang keempat adalah operasinya, deploymentnya.
Kita saat ini mempertahankan konsep ini.
World Class Navy salah satunya adalah kita tetap menghadirkan kekuatan angkatan laut untuk operasi di bawah bendera PBB.
Sekarang ada satu unsur di MTF Libanon. Yang kedua Muhibah KRI Dewa Ruci yang sekarang diganti nanti oleh KRI Masuci.
Yang ketiga adalah diplomasi Angkatan Laut.
tiga bulan yang lalu kita menghasilkan
3 bulan yang lalu kita sudah melaksanakan muhibah ke negara ASEAN dengan dua kapal Sigma.
Selain promosi juga itu produk dalam negeri.
Yang kedua adalah berkaitan dengan mengurangi ketegangan-ketegangan yang ada di kawasan.
Contohnya kapal pada saat ke Vietnam itu juga bisa mengurangi intensitas nelayan mereka mencuri di kita.
Karena ada kapal perang kita masuk ke sana.
Oleh sebab itu, dalam bangunan utuh.
Kegiatan dalam rangka membangun kekuatan armada ini juga sejalan dengan kepentingan tadi.
Membangun Angkatan Laut yang berkelas dunia ini bukan hanya dalam tataran dokumen atau kertas.
Kita sudah buktikan bahwa tahun 2016 kita sudah melaksanakan kegiatan besar sekaligus.
Dan saya bukan menyombongkan diri, itu baru terjadi di Indonesia.
Sekaligus tiga besar.
Kalau di negara lain itu kadang-kadang dua saja.
West Symposium atau dengan multilateral.
Oleh sebab itu juga bahwa para prajurit menyadari bahwa menjadi world class Navy artinya.
Itu juga sejalan dengan poros maritim dunia.
Harus kita bangun sama-sama harmonis dengan konsep dari Presiden.
Tantangan paling dekat apa, Pak, yang harus dihadapi dalam rangka menuju ke arah World Class Navy itu?
Yang tantangan paling dekat adalah konsistensi dengan tahapan MEF.
Karena tahapan MF itu.
Adalah suatu minimum essential process.
Di mana ingin kita mewujudkan ke usul-usul.
Itu memiliki kualitas yang bagus.
Karena alutsista ini dibatasi dengan usia.
Dia 30 tahun harus sudah mulai kita remajakan lagi.
Beli baru, ganti baru gitu kan.
Kalaupun kita modifikasi bisa.
100%. Oleh sebab itu dalam MF sudah ada tahapan penghapusan dan penggantian.
Nah, ini diharapkan memang ada komitmen dari semua pihak, baik pemerintah.
DPR juga dan kita sendiri.
Untuk melakukan tahapan-tahapan pembangunan kekuatan ini secara konsisten.
Karena membangun angkatan laut itu butuh proses yang panjang.
Saya kira itu suatu hal yang harus kita pahami bersama.
Kapal perang 3 tahun itu tidak mudah.
Baru selesai gitu kan.
Berikutnya lagi berkaitan dengan logistik.
Gelar pangkalan juga sama.
Membutuhkan waktu yang cukup panjang.
Oleh sebab itu momentum-momentum.
membuat kita lebih berhati hati
Infrastruktur, alutsista yang terwujud saat ini.
Yang sudah mulai menurun.
Harus diajarkan konsep perencanaan pembangunan pengadaan alutsista kembali.
Ada berapa yang sudah dalam usia tua ataupun menurun bahkan?
Kita nilai kemampuan tempurnya.
Kemudian juga Ranpur Marinir juga sama.
Dari 333 Ranpur Marinir ini baru juga sepertiga.
Memang ini baru tahap 2.
Tahap 2 MEF, nanti ada tahap 3, tahap 4.
Saya kira itu wajar, artinya.
Persentase pembentukan alutsista ini akan dihadapkan dengan proses-proses.
Pengadaan alutsista sendiri.
Terima kasih sekali lagi Pak Ade.
Selamat Hari Armada untuk Bapak-bapak.
Baik, terima kasih Rangga Umara langsung dari Surabaya, Jawa Timur.